Adegan Putri Candrawathi sedang.
Putri Candrawathi selesai menjalani pemeriksaan kedua kalinya sebagai tersangka pembunuhan.
Brigadir Yosua pada Rabu tengah malam. Sang pengacara Arman Hanis tampak keluar ke lobi.
Tengah gedung Bareskrim Polri sekitar pukul 23.50 waktu Indonesia Barat. Namun ia muncul tanpa
Mendampingi kliennya, yakni Putri Candrawathi. Setelah diperiksa, pengacara Putri mengajukan
Permohonan agar tidak ditahan dengan alasan memiliki anak kecil serta kondisi kesehatan.
Yang tidak stabil. Namun Arman menyebut kliennya dikenakan wajib lapor dua kali dalam seminggu.
Karena alasan kemanusiaan. Ibu Putri masih mempunyai anak kecil dan Ibu Putri masih dalam.
Kondisi tidak stabil, sehingga.
Kami mengajukan permohonan untuk tidak dilakukan penahanan terhadap Ibu Putri, tetapi diberikan.
Wajib lapor 2 kali seminggu. Menurut pengacaranya, Putri dicecar 23 pertanyaan oleh penyidik terkait
Peristiwa di Magelang dan di Jalan Saguling. Keterangan istri Ferdy Sambo itu dikonfrontasi.
Dengan keterangan dari Bharada E, Bripka Riki, dan Kuat Ma'ruf. Tim Liputan CNN Indonesia.